Lu atur aja lo berdua lah ya. Gua percaya tuh.
Eh cepet, jadi ngapain ngurusin?
Eh, besok gue lihat lu kagak bersih, awas lu ya.
Aduh, ngapain lo?
Tar, kayaknya kegembiraan si Badar ada hubungannya juga nih sama Haji Sulam.
Ya, sama si Badar no. Kan katanya tadi.
Pulangnya sama si Rere.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mak, Rere bawa tajil buat ntar.
rob rere masuk dulu ya
Makasih ya.
Dulu deh ya.
ya udah mak
ya udah mak
Aa.
Rob.
Kenapa sih lo?
Ke sininya kok bareng sama si Rere?
Sahur bareng sama keluarga kita.
Sahur terakhir sebelum pulang ke Semarang.
Berarti dia nginep di sini.
Rere. Assalamualaikum, Pok. Kapan datang, Re? Baru aja datang, Pok, sama Robi. Terus.
Iya, Mpok, Rere juga sekalian datang ke sini mau minta izin untuk sahur di sini. Soalnya insya Allah.
Nanti pagi Rere mau pergi mudik ke Semarang. Boleh kan, Pok? Mpok seneng banget dengernya. Kalau Rere.
Nanti ada di sini, sahur sama-sama, jadi rame deh. Makasih ya, Mpok.
Sampai kapan nih kita kerja bakti mulu gini gratis? Iya, Tar. Sama.
Lama-lama juga gue kesel sama Haji Sulam.
Kenapa kita dapat hukumannya kayak begini? Ngebosenin.
Li, kayaknya nih Li, ide kita minta remisi ke Haji Sulam buru-buru dilaksanain.
Ini encok gue udah gak kuat nih, pegel.
Iya, kita minta usul deh. Bagaimana kalau kita berhenti aja nih jadi pesuruh masjid kayak begini?
Tahu nggak Mitli? Orang-orang semua nih di seluruh dunia menjelang Lebaran pada siap-siap bikin kue.
Ya kan? Kue salju, nastar, macam-macam.
Nyapu mulu, kerja mulu, kayak kerja rodi.
Li, daripada kerja kayak gini emosi, mendingan kita nggak usah kerja deh, capek gue.
Enak-enak aja pada ngegosip.

Aduh, lo kalau kerja jangan males-malesan begitu dong.
Ini masih banyak yang kotor nih daun-daunnya nih.
Ah, gimana sih lu kerja?
Tuh, lihat tuh. Dari sini aja udah kelihatan tuh.
Karpet masjid debunya udah tebel.
Apalagi gua lihat dari deket tuh karpet tuh.
Pasti tuh kayak bedaknya Atika tuh, tebal tuh.
Tenang, Bar. Maksud

Kalau Atika bedakan sih nggak apa-apa.
Mukanya bisa cakep.
Nah, kalau masjid karpetnya debunya makin tebel.
Kapan gue liat lo kerjanya? Gue liat lo lagi duduk sekarang.

Ya udah cepetan, ini ngapain?
Dari pagi udah kerja ngepel.
Lu tau gak, kebersihan itu sebagian dari iman tuh.

Ini.
Gue perhatiin juga.
Catnya nih udah mulai kusem nih.
Dicat ulang ya.

Tenang aja, ntar lu gua bantuin buat ngecat.
Lu ngapa sih pakai bantuin dia?
Tenang aja Bari, gue lagi happy nih.
Kan bentar lagi mau Lebaran.

Dengan sisa waktu puasa ini.
Gua amalin buat cari pahala, Bari. Asik gak, Bari?
Udah dasarnya preman sih preman aja.

Akhirnya kita ntar yang kecengklak kalau baik-baik sama dia.
Pel habis, tolong ambilin dong.
Ini pegel nih dari pagi kagak berhenti.
Waduh, gua ada kerjaan buat nganterin kue dulu nih.
Lu atur aja lo berdua lah ya. Gua percaya tuh.
Eh cepet, jadi ngapain ngurusin?
Eh, besok gue liat lu.
Kagak bersih, awas lu ya.
Kegembiraan si Badar ada hubungannya juga nih.
Sama si Badar no, kan katanya tadi.
Dia lagi bahagia mau lebaran.
sama si badar no kan katanya tadi dia lagi bahagia mau lebaran
Siapa tahu kita bisa dapat remisi.

Mau persiapan Lebaran dia lagi sibuk.
Kita minta remisi, insya Allah dikasih.

Ayah sama Tarmiji bisa ngobrol sebentar nggak sama Pak Haji?
Tarmiji.
Kita ini mau tadarus di masjid.
Udah deh, ntar ya pulang tadarus baru kita ngobrol.

Yaudah, kita berangkat dulu.
Ane butuh waktu cuma 5 menit aja.
Nggak lebih dari itu, Ji.
Udah, Dang. Mau ngomong apa sih lo?
Ini Pak Haji, ada hubungannya soal.
Hukuman yang Pak Haji kasih buat kita berdua.
Kita berdua nih Ji mau minta.
Remisi soal hukuman tolong dikurangin dong, Ji.
Lu kan belum sebulan jalanin hukuman.
Udah minta pengurangan hukuman. Gimana sih lu?
Udah gitu pakai istilah remisi lagi.
Istilah remisi itu apaan?
Kagak, Ji. Cuman kita sering aja denger di

Gak usah pakai ngomong-ngomong.
Ke kita kagak enak, Pak Haji.
Yaelah Mali, Tarmizi.
Namanya dapat hukumannya kagak enak.
Kalau mau enak tuh dapat hadiah.
Bener tuh. Lagian kalau tahu lo.
Pada ngeluh begini, mendingan sulam dulu.
Itu lo, bukannya si Sulam.
Sulam tinggal bilang pelaku kriminal.
Tabrak lari lo berdua.
Si Sulam jadi masuk penjara deh tuh.
Diperes lagi 10 juta sama si Kardun.
Iya bener, Cing. Itu waktu.
Si Joni dikasih tahu sama si Rawun.
Bahwa yang nabrak lu berdua.
Gue udah mau lapor polisi, tau gak lo?
Iya benar, jadi nggak ribet begini.
Kalau masalah yang bersihin masjid mah.
Cemen, bayar aja.
Orang 1 juta pada mau.
Daripada keluar 10 juta ya, Lam.
Lu bisa bayangin gak lo? Udah gitu.
Sampai sekarang belum dibalikin tuh yang 10 juta.
Yang bawa motornya bukan ayah, Pak Haji.
Nyalain aneh mulu, kan berdua main.
Gitu.
Tarmiji yang masuk tahanan.
Aduh, aduh, aduh. Ji, jangan, Ji.
86 Ji, jangan dong.
Kalau si Mali kan udah dapet balesannya.
Si Irun anaknya ketabrak.
Lo sekarang giliran lo.
Eh, Mahmud, berisik tahu nggak lo?
Kayak anak kecil aja lo.
Ye, namanya juga main bola harus berisik.
Kalau kagak berisik kagak seru.
Lo berdua mau ke mana lo?
Mau cari udah di luar, Be.
Laga lo mau nyari udara di luar.
Ntar perut makin kembung.
Tukang tambal ban kembung.
udah anti kok